Sebanyak 3 satuan setikat kompi atau 300 personil Brimob Nusantara telah berada di Kota Jayapura.
Hal itu dilakukan untuk membantu KPK menjemput paksa Gubernur Papua Lukas NMB.
Kabid Humas Polda Papua Ahmad Mustafa Kamal di Jayapura pada Kamis menyatakan
Kedatangan personil Brimob tersebut untuk membantu personil kepolisian dan TNI di Kota Jayapura dan Sentani.
Memberikan rasa aman setelah KPK menetapkan Gubernur Papua sebagai tersangka.
Total ada 2.100 personil bersiaga saat ini.
Jumlah ini akan ditambah ratusan personil TNI dari Kodam 17 Cendrawasih.
Tentu dari KPK akan mengambil langkah-langkah yang tentu kami dari Polda Papua siap untuk memberikan pelayanan yang terbaik.
Baik kepada masyarakat secara umum, oleh keluarga dari Bapak Lukas Enembe dan kepada pengikutnya serta kepada pihak KPK. Sementara itu, Komisi Pemberantasan Korupsi akan kembali memanggil Lukas Enembe untuk diperiksa sebagai tersangka kasus dugaan suap dan gratifikasi. Mengenai kondisi kesehatan Lukas, KPK akan menggandeng Ikatan Dokter Indonesia atau IDI untuk memeriksa Lukas di Jakarta. Kepala Bidang Pemberitaan KPK Ali Fikri menegaskan KPK akan segera mengirimkan
Surat panggilan kedua bagi Lukas NMB untuk diperiksa sebagai tersangka dalam kasus dugaan suap dan gratifikasi. Ali meminta agar Lukas kooperatif.